Terima kasih masih bersama kami.
Rencana Gubernur DKI Jakarta untuk memperluas zona larangan berkendara.
Untuk kendaraan roda 2 di Jalan Sudirman dan Tamrin.
Menuai pro dan kontra.
Selain untuk mengurangi kepadatan, larangan ini juga dimaksudkan.
Supaya masyarakat mau menggunakan transportasi publik.
Seperti bus Transjakarta di jalur Sudirman Tamrin.
Ya, dalam waktu dekat ini, pemerintah DKI Jakarta berencana
Akan memberlakukan larangan kendaraan roda 2.
Untuk melintas di sepanjang Jalan MH Thamrin dan Jalan Sudirman, Jakarta Pusat.
Dengan demikian, pengemudi kendaraan roda 2 tidak akan bisa melintas.
Di ruas-ruas jalan seperti Jalan Bundaran HI, Medan Merdeka Barat,
Thamrin hingga Bundaran Senayan.
Larangan ini dilakukan guna meningkatkan penggunaan moda transportasi umum di Jakarta.
Solusinya seperti itu, saya setuju aja sih. Iya.
Ya kalau saya sih untuk kan saya kurir nih.
Mbak, kalau ngantar surat mungkinan lebih lama lagi jadinya.
Jadinya ya saya sih nggak setuju, nggak setuju.
Karena butuh waktu yang jadi lama.
Jadinya kalau naik busway kan haltenya di mana, tempat tujuannya di mana, kan jauh jadinya gitu.